Sementara itu, Partai Bulan Bintang kembali menggelar deklarasi dukungan kepada calon Presiden Prabowo Subianto.
Kali ini deklarasi digelar di kota Surabaya dengan melibatkan ribuan kader dan simpatisan.
Deklarasi dukungan Partai PBB untuk calon Presiden Indonesia Prabowo Subianto.
Dihadiri oleh Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra, Sekjen PBB Afriansyah Noor,
Serta petinggi parpol PBB lainnya.
Namun pada kesempatan kali ini Prabowo tidak hadir pada acara deklarasi tersebut.
Sehingga diwakilkan oleh Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Deklarasi untuk Prabowo pada Pilpres mendatang sebelumnya juga pernah dilakukan Partai PBB di sejumlah kota.
Seperti Jakarta, Aceh, dan Makassar.
PBB mengambil keputusan politik untuk mendukung Prabowo dalam Pilpres 2024.
Atas dasar keputusan bersama dalam musyawarah internal partai.
Sosok Prabowo dinilai partai.
Bulan Bintang sebagai sosok yang layak menjadi pemimpin demi kemajuan Indonesia kelak.
Partai Bulan Bintang telah melakukan musyawarah dan telah mengambil sebuah keputusan.
Dan keputusan itu bukan keputusan saya sendiri, bukan keputusan Pak Sekjen, bukan keputusan siapa-siapa.
Tapi adalah keputusan.
Dari Dewan Pimpinan Pusat Partai Bulan Bintang.
Yang dalam satu rapat memutuskan untuk mencalonkan Bapak Jenderal.
Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Prabowo Subianto sebagai calon Presiden Republik Indonesia.